Hai Epic People, kembali lagi dalam Epic Living bersama saya Cynthia Karani.
Kalau Anda mendengar kata Bekasi, apa yang ada di pikiran Anda?
Jauh, atau bahkan banjir.
Di episode kali ini kami akan menyajikan fakta seputar keuntungan bermukim di Bekasi.
Dan juga melihat bagaimana industri properti di salah satu kota penyangga Jakarta ini.
Bersama dengan Pak Dodi Pramono selaku Direksi Emerald Land Development.
Yang berhasil mengembangkan kawasan huni di Jati Asih Bekasi.
Dan saat ini saya sudah bersama Pak Dodi.
Sebelum kita memulai chit-chat bersama Pak Dodi, kami ingin menginformasikan bahwa hari ini seluruh kru yang bertugas sudah menjalankan protokol kesehatan dengan ketat.
Dan juga sudah menjalankan tes COVID-19 dengan hasil negatif.
Pak Dodi, apa kabar, Pak?
Baik ya, Pak.
Pak, mungkin saya langsung pertanyaan pertama nih soal Bekasi ya Pak.
Yang sangat banyak dipertanyakan.
Apakah benar sih Pak, Bekasi itu katanya jauh dari mana-mana Pak?
Ya, memang itu mungkin dulu ya.
Dulu hanya.
Tetapi sekarang Bekasi itu menjadi satu daerah yang betul-betul infrastruktur itu dibangun dengan sangat masif.
Jati Asih itu berbatasan dengan Cibubur, dengan Jakarta Timurnya Cibubur dan Cilangkap dan Pondok Gede, dan juga dekat dengan Kota Bekasi sendiri.
Di Bekasi Selatan ini membuat akses itu begitu banyak ya.
Kami di sini perumahan ini hanya 15 menit bisa menjangkau tol Jati Asih.
Maupun tol Cibubur, Jagorawi.
Dan nanti pun bulan Agustus kami dari tempat ini hanya selangkah menuju LRT di Cibubur maupun LRT di daerah Cikunir.
Jadi kenapa Jati Asih begitu berkembang?
Karena aksesnya begitu baik sekarang.
Berarti tadi dari segi infrastruktur jalan ternyata nggak sejauh itu ya Pak.
Aksesnya semakin mudah.
Ada berbagai macam tadi yang sudah dibangun ya Pak.
Sekarang semakin mudah.
Dan juga ada pusat bisnis komersil juga ya Pak?
Bahkan di daerah Bekasi sudah banyak sekali pusat bisnis komersial yang dibangun gitu ya.
Jadi kalau zaman dulu orang Bekasi mesti ke Jakarta gitu ya.
Belanja atau hiburan.
Bahkan sekarang selalu di Bekasi begitu banyak mall gitu ya.
Begitu banyak juga tempat-tempat makan, tempat-tempat untuk rekreasi gitu ya.
Sudah dibangun di sana gitu.
Jadi nggak cuma infrastruktur jalan ya Pak,
Tapi juga kebutuhan hidup warga Bekasi nggak harus dipenuhi dengan pergi ke Jakarta jauh-jauh.
Oh gitu ya Pak, karena tadi.
Bahkan sekarang orang Jakarta ke Bekasi.
Satu lagi nih Pak, ancaman selain jauh tadi.
Satu lagi ancaman banjir.
Gimana Pak Dodi sendiri menjawab keresahan masyarakat sekarang soal Bekasi katanya rawan banjir gitu Pak?
Ya, kebetulan di tempat ini untungnya gitu ya, kami memilih lokasi yang bebas banjir.
Jadi lokasi ini, lokasi sendiri bebas banjir, aksesnya pun bebas banjir.
Ke jalan tol, ke akses transportasi umum, semua bebas banjir.
Jadi jangan khawatir.
Menghuni di Jatiasih, di Emerald Terrace khususnya, karena area ini dijamin.
Kami sudah kembangkan dari tahun 2018.
Ya, udah lewatin masa-masa banjir dan ini terbukti bebas banjir.
Terbukti bebas banjir.
Baik Pak Dodi, mungkin langsung saja biar masyarakat percaya langsung bahwa Emerald Terrace ini bebas banjir.
Kita langsung pergi melihat rumah yang ada di Emerald Terrace.
Nah, Epic People, kali ini saya dan juga Pak Dodi sudah berada di salah satu rumah di Emerald Terrace ini ya Pak ya.
Pak, kita lanjut lagi tadi soal rumah di Emerald Terrace ini ada berapa tipe, Pak?
Ya, kita sekarang ada 5 tipe, 6 tipe ya.
Jadi pertama adalah tipe yang kita tinggal sekarang nih, kita pakai adalah tipe Ruby.
Tipe Ruby dengan luas tanah 60 dan bangunan 48 dengan 2 bedroom.
lalu di sini ada
Lalu di atasnya ada tipe Sapphire dengan luas tanah 72 dan bangunan 60, 3 kamar tidur.
Di atasnya ada tipe jet, itu tipe yang kita punya unggulan, yaitu kita kenapa? Karena nanti kita mau lihat speed level.
Lantai dari lantai servis, lantai untuk lantai 1 dan lantai 2. Jadi total 3 lantai itu luas tanah 90 tapi bangunan 130.
Lagi terus ada tipe Diamond dengan luas tanah 105, bangunannya 82. Banyak ya tipenya. Dan kita baru bikin dua tipe lagi baru nih. Banyak ya,
Yaitu ada tipe baru, ada tipe Onyx dan tipe Azure, di mana untuk memenuhi kebutuhan dari setiap keluarga. Ada baru lagi berarti, Pak?
Jadi kebutuhan keluarga agak berbeda-beda gitu ya. Dan tipe rumah juga beda-beda.
Oke. Kalau kita kaitkan lagi tadi Pak membahas soal banjir ya Pak, ya salah satu keresahan nih Pak. Mungkin boleh dijelaskan lagi.
Supaya masyarakat yakin bahwa hunian Emerald Terrace ini bebas banjir, Pak, gimana Pak?
Ya, pertama tadi saya sudah sampaikan, kita dari awal proyek dari 2017.
Kami sudah lewatin masa banjir paling besar waktu itu di Taman.
Yang kedua adalah kita dengan sistem drainase yang baik.
Terus juga drainase kita semua underground ya.
Jadi tidak ada bahaya anak-anak kecemplung got atau ada nyamuk segala macam, itu tidak ada.
Jadi kita drainase kita sangat baik sampai menuju kepada saluran pembuangan yang ada di Kota Bekasi.
Berarti memang bebas banjir ya Pak.
Ya, yakin bebas banjir.
Jadi nggak perlu takut buat Epic People untuk memilih tinggal di Emerald Terrace Jatiasih Bekasi ini.
Karena memang bebas banjir ya Pak Dodi.
Pak Dodi, terima kasih banyak.
Hari ini sudah memberikan penjelasan yang menarik soal Emerald Terrace, yaitu hunian bebas banjir ini.
terima kasih banyak pak dodi
Terima kasih, Cynthia.
Bagi yang ingin bermukim di Bekasi ternyata tidak sesulit yang difikirkan dan juga beredar di dunia maya.
Yaitu ketakutan akan jarak yang jauh, kemudian juga bebas banjir.
Ternyata kawasan ini menyimpan potensi menjanjikan untuk hunian masa depan untuk Anda.
Jangan lupa untuk scan QR code di bawah ini untuk mendapatkan penawaran menarik dari Emerald Terrace.
Jangan lupa juga untuk saksikan Epic Living episode berikutnya.
Yang akan membagikan informasi mengenai kebutuhan rumah Anda.
Saya Cynthia Karani, pamit undur diri.